Dan sebenarnya untuk pengoperasian harusnya dilakukan pada 8 September yang lalu. Namun saat itu terdapat kendala dalam hal ini terkait dengan sarana dan juga prasarana. Dan saat ini sendiri progresnya sudah 90% dan siap untuk digunakan. Dan nantinya pengoperasian ini nantinya akan menambah ruang untuk perawatan sebanyak sekitar 1.700 unit.
Dan mungkin saya akan mengajak Anda melihat bagaimana isi dalam unit yang nantinya diproyeksikan sebagai ruang isolasi bagi pasien.
Dan jika dapat Anda lihat sebenarnya dari fasilitas yang ada seperti sofa, lalu juga meja, ini tidak ada bedanya dengan hunian selayaknya.
Karena memang untuk ruang isolasi ini difungsikan untuk pasien yang dapat merawat dirinya sendiri.
Dan setiap ruangan ini ada dua kamar.
Dan pasien yang nantinya di setiap unit ini ada dua.
Jadi ada dua pasien di dalam satu unit dan nantinya diproyeksikan untuk melakukan perawatan secara self handling.
Artinya merawat diri sendiri.
Misalnya untuk mencuci baju, lalu juga untuk meminum obat.
Nantinya akan dilakukan secara sendiri.
Namun tentunya akan ada arahan dari dokter melalui video call begitu.
Jadi untuk arahannya sendiri akan dilakukan video call seperti apa saja agenda-agendanya, apakah untuk melakukan olahraga dan juga obat yang harus diminum.
Dan untuk pengoperasian dari Tower 4 ini sendiri memang sangat urgensi.
Karena itu pengoperasian segera ini akan dapat membantu dalam penanggulangan virus COVID-19 di Jakarta dan di Indonesia secara lebih luasnya.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Jakarta.